Kehadiran mereka berpengaruh besar dalam berbagai bidang.
Berjuang mempersatukan Indonesia, menghapus penjajahan, menjaga kedaulatan maritim hingga mengantarkan negeri ini pada kemerdekaan.
Terima kasih para pahlawan Indonesia, namamu tersematkan dalam lembaran nominal atas jasamu yang tak ternilai.